Hati-hati dari semua pihak.
Nah, juga untuk Anda semuanya, karena hujan deras sekarang ini sedang apa ya, sering kali mendadak tiba dan juga terjadi.
Kemarin misalnya ada hujan deras disertai angin kencang melanda Jakarta.
Senin siang memporak-porandakan atap kantin di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Ini tepat banget di depan rumah saya nih.
Jadinya kemarin ketika atap itu keluar atau apa namanya ke atas terbang itu saya bisa melihat langsung.
Kayak gimana. Jadi semua masyarakat pasti panik ya.
Bukan hanya ada yang di pinggir jalan, tapi juga masyarakat yang sedang nongkrong-nongkrong.
Akhirnya lari berlarian untuk menyelamatkan Rinda.
Selain itu, sejumlah ruas jalan pun akhirnya terendam air.
Beginilah suasana saat angin kencang memporak-porandakan atap kantin di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Menurut seorang saksi, peristiwa terjadi sekitar pukul 12 siang.
Saat pengunjung tengah menikmati hidangan, terdengar suara gemuruh.
Dari atap yang seketika beterbangan.
Angin kencang berlangsung sekitar 15 menit.
Dari 6 stand makanan yang ada di sini, 3 di antaranya mengalami kerusakan di bagian atap.
Sekitar 12.30 itu pas lagi hujannya gede.
Saya sih lagi posisinya di stand situ.
Itu saat kejadian ramai apa gimana, Bang?
Lagi rame.
pada suatu saat
Posisi lagi rame, lagi makan siang.
Lagi banyak yang lagi makan.
Akibat hujan deras yang mengguyur Jakarta Senin siang,
Ruas Jalan Kemang Utara tergenang hingga 1 meter lebih.
Kondisi ini membuat jalan tidak bisa dilalui.
Selain itu, kios dan rumah warga juga ikut terendam.
Menurut warga, genangan setinggi 1 meter lebih ini terjadi setelah diguyur hujan lebat.
Mereka enggan mengungsi karena banjir ini sudah biasa terjadi.
Kawasan Kemang Utara memang kerap dilanda banjir jika hujan lebat lebih dari satu jam. Karena
Elevasi jalan lebih rendah dibandingkan kali yang berada di sampingnya.
Sudah dari jam 2 tadi. Jam.
jam dua tadi ya
Ini ketinggiannya berapa ini, Bu?
Ya paling-paling 1,5.
1 sampai 1,5.
Iya, 1 tahun.
Terus ini banyak rumah-rumah atau toko yang kerendam juga, Bu, ya?
Kalau di sini enggak, yang pasar.
Mereka udah biasa kayak gini, Bu?
Ya udah biasa.
enggan mengungsi mereka bu ya
Sementara itu, genangan air setinggi 20 cm di Jalan Matraman Raya, Jakarta Timur.
Sempat menyebabkan kemacetan lalu lintas dari arah Matraman menuju Jatinegara.
Seluruh badan jalan termasuk jalur bus Transjakarta ikut tergenang air.
Petugas Penanganan Prasarana dan Sarana Umum atau PPSU langsung berupaya mengatasi genangan.
Dengan memperbaiki drainase yang tersumbat.
Karena saluran air di Jalan Matraman Raya tidak mampu menampung air hujan yang turun.
BMKG meminta warga Jakarta dan sekitarnya mewaspadai potensi hujan lebat.
Disertai angin kencang selama 3 hari ke depan.